Di tengah berkecamuknya serangan Israel di wilayah Rafah hingga menimbulkan tagar All Eyes on Rafah. 仍在 延烧。 去 年10月 以来。
Atau bentuk dukungan untuk warga Palestina, Xi Jinping, Presiden Tiongkok,
Turut mendukung perdamaian di Timur Tengah dan mengakui Palestina sebagai negara.
Sebelumnya, tiga negara Eropa telah mendukung negara Palestina.
Dan mengecam tindakan Israel sebagai kejahatan kemanusiaan.